Anda kembali di After 10, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo secara resmi meresmikan terminal baru Bandara Udara Tjilik Riwut Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Senin sore.
Pembangunan terminal baru ini menelan biaya sebesar 700 miliar rupiah berasal dari anggaran pendapatan belanja negara atau APBN.
Kedatangan Jokowi ke Kota Palangkaraya punya dua agenda. Selain kunjungan kerja peresmian terminal baru Bandara Tjilik Riwut, juga melakukan kampanye terbuka sebagai calon presiden petahana.
Menurut Presiden Joko Widodo, Terminal Baru Bandar Udara Tjilik Riwut ini dibangun selama 4,5 tahun dengan biaya ratusan miliar rupiah dari APBN. Sore hari ini saya nyatakan diresmikan.
Selain terminal baru, pembangunan juga dilakukan pada landasan pacu yang sebelumnya hanya sepanjang 2.600 meter, namun kini menjadi 3.000 meter.
Hampir 4,5 tahun telah diselesaikan.
Ini menyangkut anggaran kurang lebih 700.
Triliun yang semuanya dibebankan di anggaran APBN kita.
Baik itu untuk pembangunan terminal, untuk taxiway maupun untuk perpanjangan runway.
Oleh sebab itu kita harapkan Bandar Udara Tjilik Riwut ini nanti bisa menjadi sebuah motor.
Pertumbuhan ekonomi di Kalimantan Tengah.